Pendiri Telegram Pavel Durov Selasa siang mendatangi Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Kedatangannya ini terkait dengan diblokirnya aplikasi Telegram oleh Kemenkominfo.
Menurut Kemenkominfo, Pavel Durov setuju untuk membuka jalur komunikasi langsung dengan pemerintah Republik Indonesia.
Terkait pengawasan dan pemblokiran konten yang terkait dengan terorisme dan radikalisme.
Selain itu, Telegram juga sudah menempatkan staff yang lancar berbahasa Indonesia.
Ini untuk mengawasi konten radikal di jalur umum dalam aplikasi Telegram.
Meskipun demikian, untuk jalur komunikasi pribadi, Telegram tetap akan menjalankan aturan privasi yang ketat.
Karena tuntutan dari Kominfo sudah dipenuhi, maka dalam waktu dekat aplikasi Telegram akan segera dibuka.
kemenkominfo juga akan menjelaskan aturan telegram di jawa tenggara
kemenkominfo juga akan menjelaskan aturan telegram di jawa tenggara
We see it as our responsibility and obligation to take down content related to terrorism or child pornography and other things like that. Actually, there are.
Untuk Anda ketahui, 4 tahun sudah perjalanan Telegram.
Bersama dengan Pavel Durov. Dalam kurun waktu perjalanannya, Telegram ini punya prestasi yang dianggap tidak
kemenkominfo juga akan menjelaskan telegram di jawa tenggara
Bersama untuk melihat Telegram dalam genggaman Pavel. Jangan terlalu terfokus pada ini, walaupun memang agak sedikit.
kemenkominfo juga akan menjelaskan telegram di jawa tenggara

tahun dua ribu empat belas di bulan maret nawaskan juga lima belas juta pengguna

Naik sedikit begitu. Kemudian di tahun 2016 angkanya menunjukkan peningkatan yakni tembus di 100 juta pengguna harian.
Nah, peningkatan ini menunjukkan pengguna menerima baik apa yang diberikan oleh Telegram, kemudian aplikasinya digunakan dengan baik, memang ternyata menjadi favorit begitu.
Tapi sebenarnya apa sih yang ditawarkan oleh Telegram? Kita lihat bersama sebelumnya adalah ini dia.
Ini adalah aplikasi atau fitur yang digadang-gadang dalam Telegram. Fitur chat merupakan andalan dari Telegram, tidak berbeda jauh dengan WhatsApp.
Jadi fitur ini pesan teks singkat begitu dengan tanpa embel-embel lain.
Ada dua yang memang diunggulkan, Telegram punya chat biasa dan juga yang menarik adalah secret chat.
Jadi Anda bisa chat tapi rahasia begitu.
Ini merupakan fitur pesan instan dengan tingkat.
Keamanan yang sangat amat tinggi, bahkan menggunakan enskripsi end to end.
Jadi end to end ini tidak bisa diretas begitu, menjanjikan bahkan Pavel ini menjanjikan tidak ada jejak yang ditinggalkan.
Kemudian ada self destruction, mengizinkan tidak untuk mem-forward pesan tersebut.
Dan kalau misalnya Anda menggunakan Telegram nih, pesan Anda di screen capture oleh pihak lain begitu.
Kemudian akan ada notifikasi bahwa pesan Anda.
Jadi ini sangat jelas terjaga kerahasiaan Anda.
Kemudian Secret Chat juga menggunakan protokol anti-proto.
Di mana isi pesan ini tidak bisa diakses siapa pun, di perangkat apa pun, di perangkat lain.
Maksudnya hanya si pengirim dan juga penerima di perangkat yang digunakan.
Jadi hanya dua arah begitu ya.
Isi pesan ini juga bahkan akan dihapus dengan pengaturan waktu yang ditentukan oleh pengguna.
MT Proto inilah yang diklaim sangat amat aman oleh Pavel.
Bahkan saking percaya dirinya ini aman, Telegram sempat menyatakan akan memberikan sekitar 200 ribu US dollar bagi siapa saja yang bisa memecahkan atau meretas enkripsinya.
Hal ini yang menjadi alasan mengapa kemudian Telegram juga populer di kalangan teroris.
Tapi tak dipungkiri aksi pemblokiran terhadap Telegram meskipun menutup ruang gerak teroris juga berdampak pada masyarakat luas, khususnya dalam bisnis ya.
Karena toh juga tak sedikit masyarakat yang memanfaatkan Telegram untuk hal-hal yang positif.
Dan selanjutnya di balik heboh pemblokiran aplikasi Telegram, publik dibuat penasaran dengan siapa pendiri aplikasi pesan instan tersebut yang tadi saya tunjukkan.
Jangan terdistraksi, ini dia Pavel Durov.
Diasingkan dari negara asalnya hingga dijuluki Mark Zuckerberg dari Rusia, mewarnai perjalanan sang pendiri Telegram, Pavel Durov, di dunia teknologi.
aplikasi pesan instan telegram memiliki dua lapisan entitas
yang pertama adalah aplikasi telegram
yang kedua adalah aplikasi telegram
yang ketiga adalah aplikasi telegram
Tingkatan ini mengklaim Telegram sebagai aplikasi yang lebih cepat dan lebih aman dibanding aplikasi pesan instan lain.
Pengguna bisa mengirim percakapan ke teman pengguna Telegram lain, membuat grup percakapan dengan maksimal 200 anggota, bahkan memilih percakapan rahasia khusus.
Di balik keunggulan dan kekurangan Telegram, ada Pavel Durov, sang pendiri Telegram.
Pavel membangun Telegram bersama saudaranya, Nikolai, pada 2013.
Awalnya Telegram dibentuk sebagai aplikasi yang mengutamakan privasi.
Percakapan tidak mungkin disadap.
Kecintaan Pavel terhadap dunia teknologi terlihat sejak ia duduk di bangku kuliah.
Ia merilis aplikasi perpustakaan online dan mengembangkan layanan forum universitas.
Bakatnya semakin berkembang saat ia mendirikan jaringan sosial mahasiswa VKontakte yang terinspirasi oleh Facebook.
pada dua ribu tujuh vkontakte atau viki mulai mendirikan dan memiliki colin hayden
Atau Viki memiliki 100.000 pengguna dari kalangan umum.
Keuntungannya pun mencapai 3 miliar US dollar atau sekitar 39 triliun rupiah.
Pada 2014, kejayaan VK berakhir karena pemerintah Rusia menekan Pavel untuk memberi data lawan politiknya.
Pavel memilih mengundurkan diri dan pergi dari Rusia.
Kecerdasan dan kepopuleran Pavel Durov membuatnya dijuluki sebagai Mark Zuckerberg dari Rusia.
Kekayaan Pavel disebut-sebut mencapai 600 juta US dollar atau setara 8 triliun rupiah.
Kehidupan pribadi Pavel mencerminkan ia seorang traveler.
Dalam akun Instagram miliknya, Pavel sering mengunggah foto-foto lanskap negara dunia, termasuk Indonesia. Tiffany Raitama, CNN Indonesia.